Inilah suasana bengkel sepeda motor dan sepeda ontel di rumah Hartanto di Jalan Jenderal Sudirman, Kota Salatiga.
Terlihat seperti aslinya hingga ke bagian detail seperti onderdil.
Namun ternyata bengkel ini hanya miniatur atau diorama.
Tak hanya bengkel, diorama pedagang bakso lengkap dengan pembelinya pun ia buat di rumahnya.
Gerobak, tabung gas 3 kg, mie, hingga mangkok dan sayuran juga tersaji dengan detail.
Lewat usahanya ini, Hartanto berhasil menembus pasar nasional dengan penjualan melalui loka pasar.
Seperti kaleng bekas hingga limbah elektronik.
Ya, dari bahan bekas, Hartanto bisa menyulapnya menjadi sebuah objek yang mirip dengan aslinya dengan skala 1:2.
Butuh waktu sekitar satu minggu untuk mengerjakan sebuah diorama.
Terus kawat-kawat bekas, kabel, sekalian buat mengurangi sampah.
Tertarik untuk mengoleksinya? Miniatur custom motor dibanderol dengan harga mulai dari 500 ribu hingga 1 juta.
Sementara diorama bangunan bengkel atau rumah dijual dari 900 ribu hingga 1,5 juta rupiah.
Hartanto mengaku dalam sebulan bisa mendapat pesanan hingga 20 miniatur.
Barang bekas ternyata bisa diubah menjadi barang yang memiliki nilai ekonomi tinggi.
Contohnya seperti kerajinan ini.
Dengan menekuni kerajinan ini dapat meraih keuntungan hingga jutaan rupiah per bulannya.
Ardi Widodo, Salatiga, Jawa Tengah.